Pengembangan vaksin COVID-19 kini sudah memasuki tahap ketiga.
Hal tersebut disampaikan Wiku Adisasmito selaku koordinator tim pakar dan juru bicara pemerintah.
Untuk penanganan COVID-19 dan Bambang Heryanto selaku Corporate Secretary PT Bio Farma.
Keduanya menyampaikan hal itu dalam konferensi pers BNPB dalam kanal YouTube Senin siang.
Indonesia memerlukan vaksin COVID-19 sebanyak 340 juta dosis dalam kurun waktu setahun.
Atau sekitar 60% dari total jumlah penduduk Indonesia.
Jadi kalau konteksnya skema tentunya pasti kita akan menentukan prioritas.
Karena vaksinnya juga tidak datang dalam jumlah yang segera semuanya komplit ada langsung bersamaan.
Kan bertahap. Nah, tentunya dengan bertahap pasti di.
Berikan kepada kelompok-kelompok sesuai dengan prioritasnya.
Apakah kelompok yang memiliki kerentanan tinggi atau risiko tinggi, dan seterusnya.
Kemudian juga nanti ditentukan juga dengan daerah.
Persiapan pemerintah dalam memenuhi kuota vaksin COVID-19 masih terus dilakukan.
Agar target bisa terpenuhi dengan maksimal.
Rancangan harga vaksin yang sekitar Rp200.000 masih akan terus dibahas dengan pemerintah.
Namun, skema dan harga tersebut masih akan dibahas lebih mendetail oleh pemerintah.
Agar tidak membebani masyarakat.
Ya, terima kasih Mbak Rika.
Jadi saat ini progres vaksin kami kan sedang dilakukan uji klinis ya.
Di tahap ketiga dengan Universitas Padjadjaran.
Dan update terakhir per Jumat kemarin sudah 1.620 relawan yang mendapat suntikan pertama.
Jadi vaksin ini memang kan dua kali penyuntikan ya.
Dosis pertama dan dosis kedua.
Jadi yang dosis pertama sudah selesai 1.600.
Kemudian yang mendapatkan suntikan kedua sudah 1.074 relawan.
Dan yang sudah diambil darahnya ada sekitar 671 relawan.
Jadi nanti mudah-mudahan ini akan selesai di bulan akhir bulan ya, atau awal Januari 2022.
Kehadiran vaksin COVID-19 memang ditunggu masyarakat.
Semoga saja vaksin tersebut bisa terdistribusi sepenuhnya kepada masyarakat dengan tepat sasaran.
Aditya Aksani, Jakarta.